Kekuatan alat perang TNI Angkatan Laut bertambah setelah PT PAL Indonesia menyerahkan kapal perang buatan dalam negeri ke TNI Angkatan Laut.
Kapal perang jenis perusak kawal rudal atau PKRI Gusti Ngurah Rai ini merupakan kapal kedua yang diserahkan ke TNI AL.
Kapal perang KRI I Gusti Ngurah Rai dibuat PT PAL Indonesia untuk melengkapi senjata pertahanan TNI Angkatan Laut.
Kapal perang ini merupakan hasil kerjasama Damen Schelde Naval Shipbuilding DSNS Belanda dengan PT PAL Indonesia yang dikerjakan galangan kapal PT PAL Indonesia.
Kapal perang KRI I Gusti Ngurah Rai dimulai pemotongan plat pertama pada 17 September 2014, panjangnya 105,11 meter, lebarnya 14,2 meter, kecepatan 28 knot dan bisa berlayar sampai 5.000 mil laut.
Kapal ini juga memiliki ketahanan berlayar mencapai 20 hari.
Kapal perang dilengkapi peralatan persenjataan modern yang terintegrasi dalam sistem sensor weapon control Sewako.
Desain stealth yang dimiliki membuat kapal sulit terdeteksi radar kapal lain. Ya, kita awal-awal memang.
Kita beli tapi alih teknologi dan macam-macam ada syarat-syaratnya. Berikutnya kita buat sendiri.
Berapa persen, Pak, hingga saat ini yang di? Sekarang masih yang pertama lebih berat ke sana, sekarang sama-sama ke depan kita yang lebih besar.